Tiga Peri Kecil.
Dahulu kala, di sebuah kota kecil yang jauh, hiduplah seorang peri muda dan yang lainnya dan yang lainnya.
Mereka bernama Pink, Violet, dan Flora.
Dan mereka semua dikirim ke bumi oleh ibu peri untuk hidup di tengah-tengah manusia.
Sehingga mereka belajar menjadi peri dalam arti yang sebenarnya.
Dan tahukah kau apa yang mereka lakukan untuk bertahan hidup?
Mereka bekerja di toko bunga sebagai gadis pengantar bunga.
Ah, hari yang begitu indah.
Mari kita pergi.
para wanita aku tidak mengerti
Aku tidak melihat manusia.
Satu, dua, tiga.
Oke, apa yang kau butuhkan terlebih dahulu?
Secercah sinar matahari.
Berikutnya, bau madu.
Terima kasih, Nyonya B.
Dan taburan kasih sayang ibu yang melimpah.
Aku akan mendapatkannya.
Oh, sangat menggemaskan.
Ah, mereka sekarang siap.
Kita lupa tetesan embun.
Sekarang kita siap.
1, 2, 3, pergi!
Sampai jumpa, peri di penghujung hari.
Bungamu ada di sini.
Oh, ini terlihat luar biasa.
Terima kasih, sayang.
Semoga harimu menyenangkan.
Jadi begitulah tiga peri.
Bahagia dan senang dengan hidup mereka.
Hari yang indah lagi.
Aku berharap Ibu Peri bisa melihat seberapa baik kita melakukan pekerjaan ini.
Oh, jam berapa sekarang?
Oh, dia benar.
Hanya saja itu.
Mari kita segera pergi.
Para peri bertepuk tangan 3 kali dan kemudian.
Satu, dua, tiga.
Tidak! Tidak! Tidak!
Saat peri keluar dari rumah mereka, mereka tahu bahwa ada sesuatu yang berubah.
Mengapa Ibu Peri tidak menjawab doa kita?
Dia pasti sibuk.
Dengar, kita harus pergi ke toko.
Nyonya Malcolm pasti bertanya-tanya di mana kita berada.
Tapi bagaimana kita bisa memberikan bunga tanpa sihir?
Ya, kita semua tahu jawabannya.
Oh, seperti manusia.
Kenyataan sungguh kejam.
Tetapi para peri akhirnya menerimanya.
Mereka telah kehilangan kekuatan mereka.
Kalian terlambat hari ini.
Apakah kalian tahu berapa banyak pesanan yang ada?
Karena ini pertama kalinya, aku tidak mengatakan apa-apa.
Mulai bekerja saja.
Hari itu, para peri bekerja seperti manusia.
Mereka mengirimkan bunga tanpa sihir.
Mereka merasa lelah dan kelelahan.
Dan mereka menyadari betapa istimewanya mereka sampai hari sebelumnya.
Tapi itu bukan satu-satunya hal yang akan mereka sadari hari itu.
Karena untuk pertama kalinya mereka keluar dari gelembung tempat mereka tinggal.
Tolong beri aku sepotong roti.
Hei Thomas, kudengar kau punya mainan baru.
Berikan itu padaku.
Itu, diam.
Perlihatkan padaku.
Hahaha, tidak, tidak.
Wow, seorang samurai. Bagus.
Sekarang jika kau berani memberitahu siapa pun tentang ini.
Aku butuh obat-obatan ini.
Berapa kali aku harus memberitahumu bahwa obat obatan ini harus dibeli?
Aku akan membayar uangnya dalam beberapa hari.
Ini bukan amal, Nona.
Berhentilah membuang waktuku.
Tiga peri muda itu merasa terkejut.
bahwa dalam keseluruhan
Kegembiraan mereka.
Mereka telah mengabaikan dunia nyata.
Dan hanya fokus pada yang bahagia dan yang ceria.
Emosi mengalir dari mereka dalam bentuk air mata.
Dan satu persatu masing-masing pergi untuk membantu yang membutuhkan.
Dapatkan obat untuk anakmu.
Tapi aku.
Jangan khawatir tentang itu.
Tuhan memberkatimu, wanita muda.
Ya, apa yang kau inginkan?
Apa yang kau lakukan dengan anak itu?
Kau dengarkan aku.
Dan kau dengarkan aku baik-baik.
Jika aku melihatmu mengganggu Thomas lagi,
Beri aku mainannya.
Sementara itu, Violet diam-diam meninggalkan makanan enak untuk pengemis itu.
Oh ya ampun.
Tuhan memberkati siapa pun yang meninggalkan ini untukku.
Malam itu para peri tidak banyak bicara.
Mereka bertiga tenggelam dalam pikiran masing-masing.
Sesuatu berubah di dalamnya.
Dan ibu peri menyaksikan semuanya dengan senyuman.
Keesokan harinya, para peri bekerja keras.
Lebih keras dari hari sebelumnya.
Aku harap kau menyukainya.
Wah, ini indah sekali.
Terima kasih banyak.
Hei, kau terlihat sedikit lelah karena panas.
Terima kasih atas bunganya.
Aku salah menaruh kacamataku.
Sehingga aku tidak bisa melihat dengan benar.
Tetapi aku yakin mereka baik-baik saja.
Mereka ada di sini.
Kau baik sekali.
Apakah semua baik-baik saja?
Hari ini adalah hari ulang tahun putraku Harvey.
Aku mengadakan pesta kecil dan mengundang teman temannya.
Tapi tidak ada yang datang.
Kami kehilangan ibunya beberapa tahun yang lalu.
Dan aku belum bisa berperan sebagai ibu.
Hei, jangan terlalu keras pada diri sendiri.
Kau sudah mencoba?
Kau tahu apa?
Kenapa kita bertiga tidak merayakan ulang tahunnya bersama?
Kau akan lakukan itu?
Aku bisa meluangkan waktu 1 jam.
Terima kasih banyak, Flora.
Tapi bunga untuk anak perempuan, kan?
Sayang, bunga adalah simbol cinta.
Dan cinta tidak pernah membedakan.
Orang-oranglah yang membuat aturan konyol seperti itu.
Kau tahu lebih baik, bukan?
kau yang terbaik flora
Kau yang terbaik, Flora.
kau yang terbaik flora
Hei, kau yang terbaik, Harvey.
Jangan biarkan dunia membuatmu sedih.
Sekarang tos dulu.
Terima kasih, Nona.
Aku belum pernah melihatnya begitu bahagia.
Hei, terima kasih untuk kuenya.
Ini untuk teman-temanmu.
Maka para wanita muda yang dulunya peri.
Setiap hari mereka akan bekerja keras.
Dan membantu orang yang membutuhkan.
Namun seiringnya berjalan waktu,
Rasa sedih tiba-tiba mulai menyerang mereka.
Ini tidak adil, kau tahu?
Dunia tidak adil.
Ini seperti setiap hari kita membantu seseorang.
Mencoba yang terbaik.
Namun, ada kesengsaraan di dunia.
Seperti kita tidak cukup melakukannya.
Dan pada saat itu,
Cahaya berkilauan memenuhi ruangan.
Dan saat itu surut,
Ketiga peri melihat ibu peri berdiri di depan mereka.
Itu.
ibu peri berdiri di depan mereka

ibu peri berdiri di depan mereka

ibu peri berdiri di depan mereka
Ibu Peri.

ibu peri berdiri di depan mereka
Aku senang melihat kalian akhirnya melakukan.
Apa yang seharusnya dilakukan peri.
Kalian tersesat di dunia kalian sendiri.
Berpikir bahwa menjadi peri adalah tentang sihir.
Aku harus melakukan sesuatu.
Untuk memberi kalian pelajaran.
Jadi ibu peri yang mengambil.
Ya, itu aku.
Dan aku melihat bahwa kalian telah berubah.
aku akan melakukan sesuatu
Memberi kalian kekuatan kembali.
Tapi sebelum aku melakukan itu,
Izinkan aku memberitahu kalian sesuatu.
Sesuatu yang mengganggu kalian bertiga.
Para peri mendengarkan dengan saksama.
Saat ibu peri berbicara.
Hati kalian berada di tempat yang tepat.
Tetapi terkadang itu tidak cukup.
Kalian dapat mencoba membantu sebanyak mungkin orang.
Tetapi itu tidak akan pernah cukup.
Karena satu alasan sederhana.
Kalian melakukannya dengan cara yang salah.
Menjadi peri berarti membantu orang.
Tetapi membantu tidak selalu harus materialistis.
Memberi pengemis sepotong roti setiap malam.
Dan dia masih akan tidur dengan khawatir.
Bertanya-tanya apakah dia akan mendapatkan makanan pada hari berikutnya.
Jadi pengganggu bagi pengganggu.
Dan dunia memiliki satu lagi di dalamnya dan tidak hilang.
Bantu seorang ibu tunggal dengan obat-obatan hari ini.
Tetapi besok ketika dia membutuhkan uang untuk sewa.
Apa yang akan kalian lakukan?
Para peri sekarang menyadari.
Apa yang coba dijelaskan oleh Ibu Peri.
Lalu, apa yang harus kita lakukan, Ibu Peri?
Manusia bertahan hidup dengan harapan.
Jadi kalian beri mereka itu.
Seperti yang dilakukan Flora untuk si kecil Harvey.
Beri mereka sebagian dari dirimu.
Itulah gunanya menjadi peri.
Pengemis itu pernah memainkan seruling.
Dia pandai dalam hal itu.
Tapi hidup sangat kejam.
dia akan menjaga kejam baginya
Bawa seruling kembali ke hidupnya.
Dan kemudian dia akan dapat membeli sepotong roti itu untuk dirinya.
Dan anak laki-laki itu Thomas.
Beri dia keberanian.
Ajari dia untuk berdiri sendiri.
Karena hari ini dia diganggu oleh satu.
Besok mungkin ada lagi.
Dan penjahit yang malang.
Beri dia sepasang kacamata.
Karena penglihatannya sudah tidak seperti dulu.
dengan melakukan ini
Dengan melakukan ini,
Kalian tidak membantu mereka hari ini.
Tetapi memberi mereka sarana untuk membantu diri mereka sendiri besok.
Tiga peri belajar pelajaran terbesar.
Manusia bertahan hidup dengan harapan.
Ya, aku akan menyiapkan gaunmu nanti malam.
Tapi, apa?
Kau tidak membutuhkannya.
aku akan membuatnya untukmu ya
Aku bisa meminta ayahku untuk membelikannya satu lagi.
Apa mereka temanmu Pink dan Violet?

setelah bertahan hidup bersama enam orang

beberapa saja setelah berjahatan
Pelajaran.
sudah pada tahun dua ribu sembilan belas